Waduh, kalau persentasenya saya belum.
Kan gue juga anak baru saat itu 2012.
Tapi intinya saya mengamini pendapat hakim, tampaknya ada sekian banyak kedustaan di dalam keterangan yang dia berikan.
Seperti sequence gol pertama Indonesia melawan Korea.
Kebetulan kayak masing-masing kalau cerita masalah orang tua sama, gimana cara orang tua ngedidik sama, banyak kesamaan di kita berempat makanya.
Membuat dia mampu menahan bola di depan.
Sementara di satu sisi kebutuhan e-commerce.
Menurut dokter spesialis gizi klinik Mayapada Bandung Hospital, Arif Firiandri Julius,
Jadi mereka mendirikan Ultras Garuda ini sejak Oktober 2000.
Berkat adanya PLTS irigasi di Desa Karangraja, Muara Enim, Sumatera Selatan.
Yaitu HECS-HELP dan FEE-HELP yang paling umum.
Pria 63 tahun ini tetap gesit mengelola lapak kue sederhana di Jalan Hasanuddin, Semarang.
Ini kalau Koko ngelatih gimana? Udah normal lagi atau gimana?
Nah, untuk terhindar dari kerugian akibat tertipu arisan,
Tapi tentunya pilihan-pilihan dari berbagai tarif yang berkisar antara 150.000 sampai dengan 250.000 ini juga bergantung dari berbagai hal.
Lu harusnya ke sini, lu harusnya ke situ, habis ini geraknya ke situ.
Sejak pertengahan November 2000.
Atau nggak trust itu kita bisa ngeliat.
Bahwa ada opsi sebagian pengusaha bisa mencicil, ada juga pengusaha yang wajib full bayar THR.
Masih 250 300 ribu sebenarnya.
Kalau lu juara, kalau lu juara satu.
Yang saya datangi ini adalah satu dari tiga gerai di kota Yogyakarta dan Kabupaten Sleman.
Mantan Gubernur DKI Jakarta ya.
Dan berikutnya dilakukan perendaman semalaman.

Kalau tadi Prof Hikmah menyatakan bahwa sebelumnya Afrika Selatan pun juga pernah melayangkan gugatan melalui ICJ.
Makanya tadi kan ada games kayak gitu segala macem gitu kan. Games,
Jadi mereka tuh kayaknya nggak ada kehidupan di luar.
Mas Aun, kalau 11 pertama Indonesia untuk Kamis malam besok, apakah masih dengan the winning team saat menghadapi Korsel minus Rizky Ridho?
Waktu lu di Marsud itu udah ditawarin.
Mempengaruhi harga beras di lapangan.
Diterima di Melbourne, diterima. Terus emang udah cita-cita banget. Tadinya tuh sebenarnya pengen ke sekolah ke Amerika.
Pada 2020 tercatat ada sekitar 8.100 permohonan perkawinan dispensasi anak yang dilakukan di Provinsi Jawa Barat.
Berarti ada 4 pertandingan ya gitu ya.
Sudah kita mulai untuk tes kesehatan.
Musisi Maya Estianty salah satunya.
Kredibel atau tidak, memenuhi syarat atau tidak.
Apa namanya, penegakan hukum ya, fungsi fungsi manajerial dan sebagainya sama.
Jadi di luar kebiasaan misalnya 10.000, 20.000.
Rasanya paduan antara gurih pedas.
Juru kunci komplek makam adalah jabatan secara turun-temurun.
Jadi di sini pun juga demikian.
Jawa Tengah sudah kita buatkan sistem digitalisasi.
Siapa sih yang paling jago nih di sekolah?
Sabar aja. Kita lihat dalam konteks bagaimana. Sabar.
Sebagai yang paling mendominasi rasa.
Jadi kita keinget sama Warkop dulu, Dono Kasino Indro.
di australia tiga puluh persen penduduknya hidup dengan tinnitus
Untuk diolah oleh pemerintah begitu.
Sita aja udah nggak di UPH kan?
Ya, baik Mas Riden, terima kasih untuk waktunya perbincangan pada hari ini.
Oke, selanjutnya bagaimana dengan petugas-petugas yang ada di sekitaran lokasi pada saat kejadian ini terjadi, Pak?
Surat edaran terkait dengan pelarangan mudik.
6,9 miliar US dollar untuk membeli 1,02 miliar hijab per tahunnya.
Olahraga powerlifting sendiri bertujuan untuk meningkatkan kekuatan dan ketahanan maksimal.
Yang disusun oleh Sarah Conte untuk SBS News.
Karena feel-nya beda dengan ketika.
Yang terkait dengan penjualan agar supaya bisa mendongkrak penjualan.
Agar pembeli tidak menunggu terlalu lama.
Ada orang yang berbagi untuk panti jompo.
Apakah kita pernah melakukan pelatihan yang namanya psychological first aid gitu.
Hingga pada akhir abad ke-21.
Menurut Bella, pemasaran via media sosial pada zaman sekarang sangatlah membantu.
Karena kan memang setiap tahun kan ada musim ya.
Kita akan bahas bersama di sini.
Dan yang ikutan main kemarin cuman
Gitu. Ini kan kebetulan pas udah dimasukin karung semua, orang barang sedikit.
Yang sejatinya tidak menginginkan kompetisi ini lanjut.
Tetapi itu bisa dilihat ketika nanti sampai satwa itu turun atau menuju ke pemukiman.
Indonesia Masterclass, jangan lupa follow YouTube.
Hanya sebagai selesai bulan puasa.
Nah, ini juga perlu saya sampaikan.
Sebenarnya bagi kalangan tertentu dan bagi negara-negara tertentu.
Tapi kalau si atlet dia benar-benar profesional dalam hal menerima kritikan, terus masukan itu dia terima hati besar, dia akan diem.
Tinitus menjadi lebih umum di kalangan anak muda saat ini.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
Banyak investor masyarakat ini berburu aset yang dianggap relatif aman.
Jadi ini tidak bisa dihitung secara numerik karena pengembalian satwa dan tumbuhan itu jauh lebih sulit.
Ada banyak sekarang. Betul. Teknologi solusinya.
Kemudian ada lagi yang saya suka, penggemar pedas itu kayaknya menjerit seperti saya, Tiffany.
Tambahin rasanya, jangan terlalu banyak lemonnya, misalnya ada yang pesen lemon tea.
Fungsi tetap, fungsi bangunan yang bisa menanamkan nilai.
Satu yang kemudian hilang, ini dianggap belum berdampak sekarang.
Apa sih kok yang muncul di benak Koko pas pertama kali?
Terdapat sejumlah bahan yang perlu disiapkan sebelum membuat fluffy pancake khas Jepang.